Festival ataupun Joy Flight begitu, ada pesawat tempur yang ada di Halim ya kalau saya tidak
Salah ya. Betul, tidak jauh-jauh dari udara karena kalau tadi sudah membahas cuaca, sekarang kita akan
Membahas tentang 17 pesawat tempur milik TNI Angkatan Udara Lanud Iswahyudi Madiun, Jawa
Timur yang berjenis Sukhoi F-16 dan T-50I Golden Eagle menggelar latihan gabungan dengan
Nama Mission Oriented Training atau MOT. Oh, ini ternyata ada di wilayah Jawa Timur ya, tapi ini
Menariknya memang walaupun cuaca lagi tidak bersahabat, tapi ini tetap ada latihan begitu.
Dan latihan ini ternyata digelar untuk meningkatkan koordinasi antar penerbang pesawat tempur.
TNI AU Lanud Iswahjudi Madiun, Jawa Timur menggelar latihan gabungan sebanyak 17 pesawat tempur.
Latihan tiga pesawat tempur berjenis Sukhoi F-16 dan T-50I Golden Eagle digelar di bawah komando.
Operasi Angkatan Udara 2 dengan nama Mission Oriented Training atau MOT 2017 ini dan dibuka.
Langsung oleh Danlanud Iswahyudi Marsekal Pertama TNI.

Dan diproduksi oleh tiga negara berbeda.
Dengan digelarnya latihan ini, diharapkan para penerbang pesawat tempur bisa saling koordinasi dalam misi operasi udara.
Sukhoi kita ketahui dari Blok Timur mempunyai karakteristik dan kemudian persenjataan yang berbeda.
F-16 jelas dari blok barat juga sama mempunyai karakteristik dan perbedaan senjata yang berbeda.
Latihan sempat terkendala oleh cuaca yang kurang mendukung.
Yakni hujan yang mengguyur wilayah Madiun selama beberapa hari terakhir.
Rencananya, latihan MOT ini akan terus digelar selama 2 minggu.
Inam Tohari, Madiun.